Kasus penyelewengan pangan di seluruh tanah air. Harus ditindak tegas, tidak boleh diberikan semacam hanya sekedar surat peringatan dan lain sebagainya. Ini harus ditindak tegas sehingga sampai memang benar-benar terbukti kesalahannya dan dihukum. Itu poin pentingnya. Satgas Pangan Mabes Polri ikut mengusut temuan kasus minyak kita palsu di Sragen. Namun, belum ada temuan baru terkait produsen dan barang bukti serta wilayah edar di luar Sragen. Jadi informasi itu yang sedang didalami dan kita juga meminta peran serta masyarakat karena keterbatasan jumlah petugas dan lain-lain.
Minyak kita palsu dibuat dari minyak goreng curah yang dikemas dan diberi label mirip minyak kita resmi.
Harganya Rp16.000 per botol.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.